Sementara itu dalam pledoi yang dibacakan sendiri.
Terdakwa Ricky Rizal sempat mengutarakan kasus yang menimpa dirinya.
Mempengaruhi kondisi keluarganya, apalagi dirinya sebagai tulang punggung keluarga.
Saya berharap kepada Allah semoga selalu memudahkan saya dalam menunaikan kewajiban saya untuk memberikan nafkah kepada keluarga. Pasti sangat berat bagi istri saya untuk menjalani ini semua. Berjuang membesarkan dan mendampingi ketiga putri saya seorang diri.
Terima kasih untuk istriku tercinta, selalu bersabar, kuat, dan tegar.
Saya bersyukur memiliki istri soleh yang selalu setia, selalu ada untuk saya dalam keadaan susah maupun senang.
Semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa menguatkan.
memudahkan setiap orang
Memudahkan setiap langkah.
Untuk ketiga putri kecil ayah yang selalu saya rindukan.
Maafkan ayah, karena sudah sekian lama ayah tidak pernah pulang.
Semoga kalian selalu ingat dan rindu akan ayah.
Ayah berdoa agar kalian tumbuh sehat dan bahagia.
Semoga ayah bisa selalu ada untuk kalian.
Mendampingi serta membimbing kalian dalam bertumbuh.
Semoga ayah segera kembali bersama-sama kalian.
Semoga Allah Subhanahu wa taala meridhoi dan mengabulkan doa serta harapan saya.